Kenapa ke wismaku tanpa permisi?
Apakah sudah tidak ada lagi sopan santun di istana ini?
Rai, kenapa Rai memenjarakan Syekh Guru?
Aku hanya menuntut keadilan.
Putraku lengannya patah karena Syekh Nurjati.
Ibu mana yang bisa terima anaknya dianiaya seperti itu?
Yunda Subanglarang tidak pernah mengerti perasaanku.
Yunda dan putra putri Yunda yang hanya diperhatikan oleh Kanda Prabu.
Itu tidak benar.
Kalau memang harus ada yang cemburu, itu adalah aku.
Assalamualaikum, Syekh Guru.
Ya Allah, ini benar-benar keterlaluan.
Kenapa Kakanda Prabu tega memenjarakan Syekh Guru?
Tidak usah bersedih.
Tidak ada salahnya saya ada di penjara.
Ini untuk menghindari fitnah yang lebih meluas.
Ini tidak bisa diterima.
Ini sebuah penghinaan.
Seharusnya Kakanda Prabu bisa memandang siapa Syekh Guru.
Gusti Prabu tidak bersalah.
Ini adalah kehendak saya sendiri.
Supaya tidak ada yang menilai.
Gusti Prabu tidak bisa berbuat adil.
Kita harus menjaga.
Jangan sampai ada yang ingin memecah belah istana, Nyimas.
Kalaupun memang benar Syekh yang melakukannya.
Tetap Syekh tidak pantas menerima penghinaan seperti ini.
Aku harus menemui Rai Kentring Manik.
Dia harus mencabut tuntutannya.
Lukamu harus disembuhkan.

Aku benar-benar penasaran.
Siapakah pemuda ini sebenarnya?
Dia tidak memiliki tenaga dalam.
Namun aura hitamnya begitu kuat.
Dan dia memiliki budi.
Dan kasih sayang kepada orang lain.
Bagaimana dengan lukamu Kisanak?
Terima kasih, Kisanak.
Tanpa bantuan Kisanak.
Mungkin aku sudah mati.
Kalau boleh tahu.
Aku hanyalah seorang pengembara.
Namaku Pamanah Rasa.
Nama yang indah, Kisanak.
Kisanak sedang menuju Pajajaran.
Apa yang sedang dicari di sana, Kisanak?
Aku ingin mengabdikan diri kepada.
Aku ingin mengabdikan diri kepada.
Aku tidak melihat kejahatan dalam tutur katanya.
Aku pun tidak melihat kebohongan.
Dalam sorot matanya.
Namun aura hitam itu.
Dari mana

Perjalanan masih sangat jauh.
Dan di dalam perjalanan.
Pasti kau akan bertemu dengan orang-orang jahat.
Sedangkan aku melihat.
Belum begitu mumpuni.
Itu akan sangat berbahaya Kisanak.
Untuk sedikit menyalurkan tenaga dalamku.

Mudah mudahan bisa berguna.
Terima kasih, Pemanah Rasa.
Semoga dengan budi ini.
Sekali lagi, Balapati mengucapkan beribu-ribu terima kasih.
Kalau begitu, aku harus melanjutkan perjalananku.
Assalamualaikum Syekh Guru.
Syekh Guru, aku benar-benar sangat khawatir.
Apa yang harus aku lakukan, Syekh?
Pasti akan terjadi pertengkaran antara Ibunda Ratu Subang Larang dan Ibunda Ratu Kentring Manik.
Sebaiknya Nimas menemui Gusti Prabu sekarang.
Baiklah, Syekh Guru.
Jagat Dewa Batara, kenapa mendung yang menaungi Pajajaran itu tampak semakin gelap?
Apakah yang sebenarnya menimpa Pajajaran?
Apakah ada sesuatu yang menimpa putra putraku?
Raden Kian Santang, Raden Walang Sungsang.
Rai Prabu Siliwangi akan keluar dari semedi.
Dan aku yakin Nimas Rara Santang pasti akan melaporkan semuanya, Rai.
Aku harus mencegah semuanya, Rai.
Agar Nimas Rara Santang tidak bertemu dengan Rai Prabu Siliwangi.
Kenapa racun itu tidak bekerja seperti yang aku harapkan?
Apa yang terjadi?
Yunda Subanglarang, kenapa ke wismaku tanpa permisi?
Apakah sudah tidak ada lagi sopan santun di istana ini?
Rai, kenapa Rai memenjarakan Syekh Guru?
Aku hanya menuntut keadilan.
Lengannya patah karena Syekh Nurjati.
Ibu mana yang bisa terima anaknya dianiaya seperti itu?
Yunda Subanglarang tidak pernah mengerti perasaanku.
Selama ini, Yunda dan putra-putri Yunda yang hanya diperhatikan oleh Kanda Prabu.
Itu tidak benar.
kalau memang harus ada yang cemburu itu adalah aku
berita terkini mengenai cuaca lebat di indonesia
jangan lupa like subscribe dan share